Penembakan terjadi pada Senin siang yang dilakukan oleh orang tidak dikenal di sekitar area Milepost 53 terhadap dua unit bus armor.
Kapolda Papua Irjen Pol Paulus Waterpauw didampingi Kapolres Mimika mengecek secara langsung lokasi penembakan bus karyawan Freeport yang ditembaki orang tak dikenal.
Kapolda menyatakan ada dua bus yang menjadi korban penembakan oleh orang tak dikenal, namun tidak ada korban dalam peristiwa ini.
Kapolda menambahkan saat ini tim tengah melakukan penyisiran di lokasi kejadian.